Menanggapi pasangan Prabowo Gibran Rakabuming Raka yang disebut-sebut mewakili anak muda.
Bakal calon wakil presiden Muhaimin Iskandar mengaku siap untuk adu ide gagasan dan program-program yang dibutuhkan untuk generasi milenial.
Muhaimin mengaku ia bersama bakal calon presiden Anies Baswedan siap berkompetisi dengan semua pasangan capres-cawapres di Pilpres 2024 mendatang.
Pria yang biasa disapa Caimin ini juga mengaku siap untuk menyediakan 17 juta lapangan kerja untuk generasi muda.
Hingga memberikan kredit murah untuk kewirausahaan di kalangan muda.
Yang penting kita akan menjual gagasan, ide, program-program yang benar-benar dibutuhkan oleh rakyat.
Terutama kalangan milenial.
Seperti kita siap menyediakan green.
Yang mudah untuk kewirausahaan para kaum muda.
Nanti kita juga akan sediakan lapangan kerja setidak-tidaknya 17 juta lapangan kerja baru.
Untuk kalangan muda, kita juga akan buka yang namanya proses sinkronisasi link and match.
Lulusan pendidikan dengan lapangan pekerjaan.